Lalu bagaimana sekarang?
Ya, si Kardi harus mempertanggungjawabkan semua perbuatannya, Nyi.
Kalau benar dia nipu.
Kalau tidak benar.
Semua itu perlu pembuktian.
Pokoknya kalau tidak benar dia menipu.
Saya tidak rela lahir dan batin, dunia akhirat.
Saya akan tuntut mereka ke pengadilan biar tahu.
Banyak saksi yang memberatkan dia. Itu soalnya. Yang Rumah.
Ada pesan dari Dr. Hans Badrun SH. Iya.
Agar masalah uang ini.
Jangan sampai banyak orang tahu.
Maklum kan, Pak, ini masalah peka.
Jadi ya perlu dirahasiakan.
Ya, orang lagi tidur masa disiram air.
Mulai royal nih. Terima kasih. Oh.
Jelas dong siapa dulu badaknya.
Aduh, dapat obyekan.
Yang jelas, Bu Kokom tunggu beberapa hari ini.
Akan ada kejutan yang bisa bikin Bu Kokom senewan.
Ini mandul selalu menghantui saya.
Saya dan membuat saya takut untuk kawin lagi. Pokoknya.
Sampai jadi penipu.
Hah? Mau ditaruh di mana muka
Saya. Kurang ajar. Kita ini ditipu.
Saya dulu juga bilang apa, ditipu.
Kita ini sudah ditipu, Pak.
Lantas apa jawaban orang tuanya ketika kau sana kemarin?
Nggak ada di rumahnya.
Kata ibunya dia sudah 3 hari tidak pulang.
Laporkan polisi, Pak.
Tak peduli polisi kalau salah.
Kita masih ada jalan.
Kita datangi PT Setra Bakti Utama di Cianjur.
Siapa yang tahu?
Saya pernah ke sana, Pak.
Siapa tahu surat lamaran kalian memang di sana.
Dan memang menunggu formasi yang ada.
Ya kan? Saya tidak percaya.
Mending kita bicara saja dengan Pak Badrun.
Ya, cari saja orang itu.
Itu mungkin juga bohong.
Bisa saja nama itu karangannya si Kardi.
Apa pun yang terjadi.
Kita harus bersama-sama ke sana.
Saudara memang sudah tertipu semua.
Di sini tidak ada karyawan baru bernama Kardi.
Tidak ada itu.
Betul kan Pak Ramidi?
Badrun memang nama saya.
Benar, titel saya adalah
dokter anas dan sarjana hukum
dokter anas dan sarjana hukum
Tapi saya tidak kenal.
Dan tidak pernah merasa kenal dengan orang yang bernama Kardi.
Apalagi melalui saudara Kardi itu.
Saya mencari tenaga lulusan SMP dan SMA.
Untuk ditempatkan di perusahaan ini.
Bagaimana, Pak, dengan lamaran anak saya, Pak?
Ada di sini atau tidak, Pak?
Kalau dilihat dari nama saudara-saudara tadi.
Waktu mendaftar di Satpam.
Itu tidak ada.
Padahal saya sudah terlanjur menjual.
Uangnya akan buat.
Pelumas untuk Pak Badrun.
Kok begini jadinya?
Apalagi sampai minta uang ratusan ribu.
Saya takut kepada Allah.
Bapak kenal dengan yang namanya
Bapak kenal dengan si Kardi itu?
Tetangga dekat, Pak.
Sekarang sudah jarang di rumah, Pak.
Saya tidak tahu ke mana kaburnya.
Sudah 4 hari, Pak, dia tidak pulang ke rumahnya.
Tapi persoalan ini akan saya sampaikan kepada yang berwajib.
Kalau orang yang bernama Kardi itu belum ditangkap.
Ini perbuatan melanggar hukum.
Merugikan orang lain secara material dan secara moral.
Orang itu harus mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Saya datang kemari, Pak.
Untuk melaporkan kasus pencemaran nama baik saya.
Selaku Direktur Personalia PT Setra Bakti Utama.
Yang berkedudukan di
Orang yang mencemarkan nama saya itu.
Menurut Bapak dan adik-adik di belakang saya,
Bernama Kardi bin Murtada.
Persoalan yang sebenarnya. Tidak kan? Si Kadi tidak nipu kan? Dari siapa?
Apa kamu tahu masalah ini? Abah dan emak tadi ke sini.
Pulang kantor. Apa kata Abah dan Mak? Ya, mereka kaget dan tidak yakin kalau si Kardi itu menipu.
Lagi pula kurang apa sih si Kardi itu?
Kita kan selalu memberinya.
Saya tidak yakin kalau si Kardi itu menipu.
Saya mengenalnya sejak dia masih orok merah.
Lalu bagaimana sekarang?
Ya, si Kardi harus mempertanggungjawabkan semua perbuatannya, Nyi.
Kalau benar dia nipu.
Kalau tidak benar.
Semua itu perlu pembuktian.
Pokoknya kalau tidak benar dia menipu, saya tidak rela lahir dan batin, dunia akhirat.
Saya akan tuntut mereka ke pengadilan biar tahu.
Banyak saksi yang memberatkan dia. Itu soalnya.
Yang datang mengadu itu bukan cuma mereka yang melamar pekerjaan melalui si Kardi.
Tapi juga direktur personalia dari PT Setra.
Yang merasa nama baiknya sudah dicemarkan oleh si Kardi.
Saya mau ke rumah Abah.
Saya ingin meyakinkan mereka tentang masalah ini.
Akang makan saja dulu ya.
Buat apa ke sana?
Toh ini sudah jadi urusan polisi.
Saja.
pasti sekarang sedang susah
Emak pasti sekarang sedang susah. Akang juga mau ke sana kan?
Saya capek sekali, Nying.
Lihat sajalah nanti.

Yang harus kita lakukan sekarang adalah berpasrah diri kepada Allah.
Mau apa lagi?
Pasrah sih pasrah. Tapi mau dibuang ke mana muka kita?
Saya sih terus terang dendam sama Mang Ridwan.
Masa soal segitu saja harus langsung lapor kepada polisi?
Coba lapor dulu kepada kita atau kepada Kak Mail di rumah.
Kita kan bisa berusaha menggantinya.
Kalau sudah begini bagaimana?
Gak enak kan, adik ipar polisi kok jadi penipu.
Bah, saya kira orang-orang itu sentimen mau mencelakakan kita.
Lagian si Kardi kok pakai pergi?
Dia takut. Kalau tidak takut mana mungkin dia pergi.
Alah, paling-paling mereka itu. Eh, sini, dasar pengecut. Perlihatkan tampangmu.

Ada orang iseng melempar kaca jendela dari luar.
Nah, ini batunya.
Itu Kang, ada mereka itu tuh.
Pengecut tuh ngelempar ini.
Pecah jendela dengan batu, Kang.
Belum.